Bagi para diaspora Indonesia di seluruh dunia, status keindonesiaan menjadi sesuatu yang mahal.
Banyak dari mereka yang berada di persimpangan jalan dan terpaksa menanggalkan status warga negara Indonesia.
Berikut ini sekelumit kisah dan aspirasi para diaspora Indonesia di Amerika Serikat.
Amerika adalah impian para imigran.
Slogan American Dream selalu diucapkan bagi mereka yang yakin bahwa Amerika adalah tanah impian dan harapan.
Bisa tinggal dan mengadu nasib di negeri Paman Sam mungkin menjadi idaman jutaan penduduk dunia.
Termasuk ribuan orang Indonesia yang saat ini tinggal di sana.
Namun dibalik segala kenikmatan tinggal di negeri orang.
Perasaan rindu, sedih, dan khawatir juga dirasakan oleh para diaspora Indonesia.
Sebutan bagi para emigran Indonesia.
Panti Malone adalah salah satunya.
Reni yang sudah 11 tahun tinggal di Amerika dan menikah dengan warga negara Amerika.
Terpaksa menanggalkan status warga negara Indonesianya.
Peraturan perundang-undangan Indonesia tidak menganut sistem dwi kewarganegaraan.
Yang mengharuskan para diaspora serta keturunannya memilih satu kewarganegaraan.
Saat ini Reni bersama jutaan diaspora Indonesia lainnya.
Tengah berjuang untuk meloloskan rancangan undang-undang dwi kewarganegaraan.
Yang sudah lama mengendap di parlemen.
Kendati sudah masuk program legislasi.
Karena kecintaan kami kepada Indonesia yang tidak pernah hilang.
Kami ingin selalu menjadi bagian dari negara Indonesia.
Kami ingin selalu menjadi anak dari bangsa Indonesia.
Kalau kita pulang ke Indonesia ya.
Kita orang Indonesia.
Kita lahir di Indonesia.
Makan makanan Indonesia.
Sampai di Indonesia.
Kita merasa, aduh, saya bukan orang Indonesia.
Saya harus beli visa.
Misalkan keluarga saya tinggal di sana.
Teman-teman di sana.
Hal ini tuh membuat kita sangat sedih.
Karena kita adalah orang Indonesia gitu.
Jadi kita ingin selalu menjadi bagian dari bangsa Indonesia.
Potensi diaspora Indonesia memang tidak bisa diremehkan.
Dengan jumlah mencapai 6 hingga 8 juta orang di seluruh dunia.
Mereka memiliki potensi ekonomi.

Dan akses kepada teknologi tinggi yang bisa dimanfaatkan.
Tidak hanya pahlawan devisa.
Para diaspora juga mempunyai kemampuan untuk mempengaruhi keputusan ekonomi.
Atau politik di negara mereka tinggal.
Untuk mendukung dan memberi keuntungan bagi Indonesia.
Menurut rilis resmi dari sebuah bank BUMN.
Menyebutkan bahwa transfer uang yang masuk ke Indonesia dari para diaspora.
Atau setara lebih dari 40 miliar dolar Amerika.
Pemerintah pun mengakui potensi para diaspora.
Dan akan mendorong serta memfasilitasi rancangan undang-undang untuk digulirkan.
Jauh dari tanah air justru membuat para diaspora mengerti.
Apa arti dan kenikmatan menjadi seorang Indonesia.
Para diaspora ini ingin anak dan keturunannya tidak lupa.
Siapa jati diri dan dari mana asal mereka.
Ternyata berada jauh dari tanah air tidak membuat para diaspora ini kehilangan.

Justru di sini, di jantung Silicon Valley Amerika Serikat.
Rasa dan semangat Indonesia itu begitu terasa.
Budi Adiputro, Silicon Valley, Amerika Serikat.